Dengan mengangkat konten soal keresahan petani yang banyak tidak mendapatkan pupuk bersubsidi.
Jurnalis CNN Indonesia meraih Pupuk Indonesia Media Award tahun 2020.
PT Pupuk Indonesia Persero menggelar acara penganugerahan terhadap jurnalis.
Yang kerap melakukan peliputan di bidang pertanian dan industri bisnis pupuk Indonesia.
PIMA atau Pupuk Indonesia Media Award diadakan selama kurang lebih 3 bulan.
Semenjak bulan September hingga November lalu.
Di mana dalam ajang kompetisi ini diikuti sebanyak 230 jurnalis yang memberikan karyanya dinilai oleh para juri.
Dalam kesempatan ini, jurnalis CNN Indonesia berhasil meraih gelar juara 1 di ajang Pupuk Indonesia Award 2022.
Dengan mengangkat konten keluhan para petani yang banyak tidak mendapatkan pupuk bersubsidi.
Pupuk Indonesia Media Award adalah ajang anugerah jurnalistik atau kompetisi jurnalistik yang kami adakan.
Untuk salah satunya adalah mengapresiasi teman-teman jurnalis yang selama ini sudah rajin menulis.
Atau kerap menulis tentang dunia pertanian, juga tentang industri, bisnis, dan tentunya khususnya tentang industri pupuk.
Ajang ini alhamdulillah diikuti oleh lebih dari 200.
130 karya dan berlangsung selama kurang lebih 3 bulan dari bulan September sampai bulan November.
Artinya kami semaksimal mungkin mengerjakan proyek ini untuk memberikan informasi yang efektif sampai kepada masyarakat Indonesia.
Ini kompetisinya luar biasa, paparan datanya juga luar biasa, kemudian juga juri penilaiannya itu adalah dengan blind.
Blind apa, tanpa melihat identitas dari peliput.
Maupun dari medianya.
Rencananya acara Pupuk Indonesia Media Award ini akan terus digelar setiap tahunnya.
Dengan mengangkat tema-tema yang bisa memberi nilai positif terhadap para petani dan pemerintah.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.